Ya biar yang senior-senior atau yang lebih berpengalaman aja ya.
Kepada keluarga besar Golkar.
Saya sangat mengapresiasi hasil Rapimnas pada siang hari ini.
Ya biar yang senior-senior atau yang lebih berpengalaman aja ya.
Ya saya nggak tahu ya prosesnya di sana seperti apa. Atau diusulkan gitu?
Dan ke depan Partai Golkar.
Arahnya ke pemimpin-pemimpin muda gitu Mas. Hmm. Gimana? Hmm.
Wapres kan diusungnya juga oleh Golkar.
Aku ketinggalan berita banyak banget.
Biar yang berpengalaman saja ya.
Ini berarti menolak atau belum mau?
Atau yang senior-senior saja.
Yang jelas ya kembali ke itu tadi.
Masih banyak yang berpengalaman.
Sampai saat ini komunikasi dengan Pak Airlangga gimana, Mas? Ya, dia.
Pasti terjalin terus.
Ini isunya kan Pak Jokowi juga ke Golkar.
Belum punya rencana masuk partai mana setelah PDI?
Saya Rizka.
Clarissa. Saksikan program-program.
Melalui siaran digital, pay TV, dan
Lainnya. Kompas TV.